Waktu itu kan aku sempat kayaknya gak rela kamu pergi ke Singapura.
Gak apa-apa kok, Rev. Aku ngerti.
Tapi sekarang aku udah gak galau lagi kok. Aku udah fine.
Pokoknya mulai dari sekarang aku akan selalu doain yang terbaik buat kamu.
Amin. Makasih ya.
Yaudah, kamu hati-hati ya di jalan.
Reva sih sebenarnya sedih.
Awalnya sih Reva bilang iya iya aja, dia setuju.
Kalau dia tuh pengennya Boy kuliah di Jakarta aja.
Dan habis itu Reva berubah pikiran lagi.
Tiba-tiba dia ngomong kalau dia nggak mau bikin Boy kepikiran soal itu.
Dan kata dia, dia mau berdoa yang terbaik buat Boy.
Di mata Allah.
Kan, mah? Yang terbaik di mata kita belum tentu yang terbaik di mata Allah.
Itu anak dewasa dan bijak banget.
Duh, sayang banget ya dia anak tirinya Miss Drama Adriana.
Coba kalau bukan.

apa lagi sih mereka
hai karl hai karl
Dan mereka nggak mau tanggung jawab.
Gino. Dia juga terlibat di mobil itu. Dan Gino ada di
Dalam mobil waktu nabrak Bella. Gino? Gino siapa ya? Gino itu pindahan dari luar kota. Gue nggak tahu.
Asal tempatnya itu dari mana. Yang jelas, dia suka pakai motor abu-abu, motor bebek. Gue yakin Gino yang lo maksud.
Sama dengan Gino yang gue kenal. Dia tuh udah bohongin gue, tau gak? Dia tuh minta-minta.
Temennya dia yang habis tabrak lari. Gue gak nyangka ternyata.
Sama Ray dan Roger. Kal, itu kan Black Cobra sama Alex. Apalagi sih mereka?

Hajar!
mari kita balik yuk
Tapi Lex, kayaknya orang itu cocok juga.
Buat jadi backingan kita.
Tapi kita harus tahu.
Kita harus berpikir.
Kapan dan di mana kita bisa ketemu orang itu lagi?
Kis, lu gak apa-apa?
Nanti kita mampir bentar ya ke minimarket.
Aku mau beli kertas warna-warni buat ngedekor perpisahan.
Reva.
kapan accelerator ya

Elo, elo, kamu teh mau kepada ke mana ini teh?
Mau nganter Potati, Pak, ke kantor polisi.
Mau lihat ojak.
Itu si Babe nanyain kamu terus kapan katanya mau pindah ke kontrakan yang baru.
Nanti aja atuh, Pak.
Urusan ojak lebih penting daripada urusan kontrakan.
Assalamualaikum Pak RW.
Waalaikumsalam, Din. Pada mau ke mana nih rame-rame?
Ini Pak RW.
Pur ngeliat ojak ditangkap polisi.
Nggak tahu, Pak.
Iya, tadi pagi juga masih makan nasi goreng buatan Tati, Pak RW.
Gimana Pak RW baiknya?
Saya dapat info, ada warga saya yang ditangkap polisi siang tadi.
Ya udah, kalau ada informasi, tolong kabarin saya lagi ya, Dan.
Kata Pak Polisi yang di pos polisi RW kita.
Nggak ada warga kita yang ditangkap siang tadi.
Cuma dia mau cek dulu ke pusat.
Terus gimana dong?
Tati, Pak RW.
Tati takut Bang Ojak dimasukin ke penjara.
Potati sabar dulu.
Biasanya kalau ada penangkapan dari kepolisian.
Keluarga pasti dikabarin.
Saya pergi dulu.
Ada rapat di kelurahan.
Makasih, Pak RW.
Ya, mari semua ya.
Oh, lo udah ketemu Pak RW?
Oh, seperti itu.
Mak juga bingung.
Ya udah, lo pulang dulu aja dah.